Ketika terjadi adanya kondisi emergensi.
Tapi posisinya waktu itu waktu lu seleksi di Karangturi itu kan lu baru basket kan baru SMP ya? Kalau gue baca-baca tuh.
Alhamdulillah sejuta aja kalau udah nyampe, tapi ini 8 kalinya 8 juta.
Apakah sudah berhasil diidentifikasi penyebab dari kebakaran ataupun ledakan yang terjadi ini?
Ya kalau masalah apa sih hidupnya yang nggak bermasalah?
Karena setahu aku pembangunan infrastruktur di sana itu masih kurang merata.
Kemudian untuk rangkaian kereta api Argo Wilis hanya satu gerbong saja yang mengalami kemiringan namun tidak sampai keluar dari jalur.
Dan ikut berkontribusi terhadap dunia.